Haji 2022 dimulai ketika wukuf di Arafah pada tanggal 9 Zulhijjah 1443 Hijriah atau 8 Juli 2022. Seluruh jemaah calon haji Indonesia akan bergerak dari Mekah ke Arafah pada 8 Zulhijjah.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini dari Mekah ada produser lapangan CNN Indonesia, Vina Nabila.
Ya, selamat siang Vina.
Ya, Vina, bisa Anda sampaikan kegiatan apa yang sedang dilakukan oleh jemaah calon haji?
Dan mungkin bisa Anda sampaikan juga bagaimana cuaca saat ini di sana.
Oke, selamat siang waktu Arab Saudi. Saat ini saya berada

Mina, tepatnya di Al-Zidiyah Al-Janubiyah.
Tepat di belakang saya ini adalah pabrik Mie.
Yang nantinya akan digunakan seluruh jamaah pada saat mabit di Mina.
Dan saya ingin menyampaikan beberapa persiapan yang dilakukan oleh pemerintah Arab Saudi.
Yaitu dari aspek keamanan dan juga kesehatan.
Dari aspek keamanan kemarin, dari 3 hari kemarin.
Yaitu pihak keamanan Arab Saudi melakukan sterilisasi.
Di sepanjang jalan.
Di sepanjang daerah baik itu Mina, Musdalifah, dan juga Arafah.
Tepatnya kemarin salah satunya di titik Arafah.
Start atau di mana nanti para jemaah memulai di titik Arafah.
Yaitu yang berjarak sekitar 12 km untuk menuju ke area Jamarot. 6
Km menuju ke Mina dan juga 9 km menuju ke Musdalifah.
Untuk proses keamanan memang dilakukan di setiap jalan.
Di sepanjang jalan.
Yang nantinya.
Menjadi tempat seluruh jamaah melakukan jalan kaki.
Sekitar kurang lebih 22 km dari Mekah menuju Mina.
Menuju ke Arafah dan kembali ke Musdalifah, Mina, dan sampai ke Mekah kembali.
Itu dari aspek keamanan.
Adapun dari aspek kesehatan.
Pemerintah Arab Saudi melakukan atau membentuk gugus tugas khusus.
Untuk jemaah haji seluruh dunia.
Wakil Menteri Kesehatan untuk Kesehatan Masyarakat.
Juga membentuk gugus tugas khusus untuk jemaah haji.
Karena menurut pemerintah Arab Saudi.
Ada sekitar 3 penyakit yang nantinya akan diantisipasi paling tinggi.
Yaitu heat exhausted atau kelelahan akibat berjalan kaki.
Heat stroke, yaitu kelelahan akibat kepanasan.
Dan juga ada nih.
Kenapa? Karena untuk pada siang hari ini.
Di Arab Saudi.
Sekitar pukul.
Pagi sampai dengan pukul 12 siang.
Memang suhu atau cuaca mencapai 42 derajat Celcius.
Kemarin kami mengecek sekitar
38, kemudian naik sampai 40 derajat Celcius.
Sampai dengan 42 derajat Celcius.
Ini cukup terasa.
Dan juga alat-alat yang kami gunakan juga sering mendapatkan notifikasi karena overheating.
Dan ini merupakan salah satu yang diantisipasi oleh.
Pemerintah Kesehatan Arab Saudi.
Dan kemarin juga Wakil Menteri Kesehatan untuk Kesehatan Masyarakat mengimbau seluruh jemaah haji.
Pada saat melaksanakan puncak haji pada saat berjalan.
Untuk membawa air minum, air putih secukupnya.
Kemudian hari-hari sebelumnya juga untuk mengkonsumsi vitamin.
Dikarenakan para jemaah haji akan melakukan perjalanan yang cukup panjang.
Dan juga akan merasakan kehausan dan kepanasan.

dan juga akan merasakan kekecewaan dan kekecewaan
Himbauan juga dari pemerintah Arab Saudi untuk saat ini tidak terlalu.
Melakukan aktivitas di luar.
Terutama pada saat terik apabila.
Ingin melakukan ibadah pun juga dianjurkan untuk menggunakan payung.
Kemudian untuk pantauan terakhir yang kami pantau tadi malam dari Masjidil Haram.
Memang beberapa jemaah juga masih melakukan tawaf dan juga ibadah umroh.
Adapun kami juga dapat pemberitahuan dari pengurus untuk khusus untuk jemaah haji.
Jemaah haji Indonesia akan melakukan persiapan untuk menuju ke Arafah.
Dan nantinya pada sore hari ini juga beberapa jemaah haji untuk diarahkan untuk menggunakan atau saat menggunakan ihram.
Baik itu jemaah haji perempuan maupun laki-laki.
Terima kasih Vina melaporkan langsung dari Mina, Arab Saudi.
Selamat bertugas kembali dan juga tetap jaga kesehatan.